Kita beralih ke informasi lain, Menteri Luar Negeri Retno Marsudi menjawab soal kritikan terkait keketuaan Indonesia di ASEAN.
Yang belum juga menyelesaikan konflik di Myanmar.
Dalam satu tahun, Indonesia sudah melakukan komunikasi dengan banyak stakeholders.
Untuk membantu mengatasi konflik Myanmar.
Dan berikut ini petikan wawancara saya dengan Menteri Luar Negeri Republik Indonesia.
Kita harus menerjemahkan kata-kata signifikan.
Harapan ini, masalah harapan.
Kalau signifikan itu diterjemahkan bahwa masalah Myanmar itu akan selesai dalam waktu setahun.
Di bawah keketuaan Indonesia itu pasti tidak akan tercapai.
Siapa pun orangnya tahu mengenai kompleksitas masalah Myanmar.
Yang memerlukan waktu panjang untuk menyelesaikan.
Karena Myanmar itu sudah mengalami internal konflik 70 tahun dan belum bisa diselesaikan.
Tetapi yang penting, makanya terjemahan signifikan itu seperti apa?
Kalau signifikan itu diterjemahkan bahwa kita sebagai ketua.
Bisa melakukan komunikasi dengan stakeholders yang banyak sekali.
Dalam konteks membangun trust, mulai membangun trust di antara mereka.
Dan di dalam konteks humanitarian assistance, apakah ini bisa mencapai orang-orang yang membutuhkan?
Di luar.

Yang harus dilewatkan kepada junta militer.
Karena selama 9 bulan dari Januari sampai September.
Kita itu sudah melakukan 145 engagement dengan 70 stakeholders.
Dalam konteks membangun trust.
Memang kita harus membangun dari basic.
Tidak akan ada perdamaian.
Kalau di antara mereka nggak ada trust.
Dan trust itu nggak ada.